Kedua rakun ini biasanya menyambut para pengunjung kafe yang terletak di kota Kharkiv, Ukraina ini.
Namun sejak invasi Rusia, kafe ini menjadi bunker atau tempat perlindungan bagi warga.
Dinding yang tebal dan lokasinya di bawah tanah membuat kafe Rakun ini menjadi tempat berlindung yang aman.
Dan jauh lebih menarik daripada tempat parkir bawah tanah atau stasiun metro.
Salah satunya adalah Ruslan Porokovoy.
Sejak invasi dimulai, sebagian besar waktunya dihabiskan di kafe ini. Что здесь есть кафе. В первый же день это я был в метро на Ботсаде, там было очень много людей. Там встретил уже тоже человека, который в общежитии живу. И он сказал, что лучше сюда.
Sebelumnya, pengelola kafe ini telah mempersiapkan diri saat kabar tentang invasi Rusia mulai beredar.
Mereka membeli pakan.
Tambahan untuk rakun dan peralatan tidur untuk orang-orang yang melarikan diri dari rumah mereka.
Pada hari ketiga invasi, kafe ini menampung 23 orang.
Namun kini hanya tersisa 7 orang.

Развлекаемся как можем, рисуем картины, читаем книги, как бы.
Kesedihan para warga Kharkiv juga dirasakan kedua rakun yang saat ini tidak begitu aktif.
Menurut pengelola kafe, rakun pekat terhadap perubahan di sekitar mereka.